Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Syihab menjelaskan soal laporannya ke Mabes Polri pada 16 Januari lalu.
Ia melaporkan Kepala Kepolisian Daerah Jawa Barat Irjen Anton Charliyan dan Kepala Polda Metro Jaya Irjen M. Iriawan.
Rizieq mengaku memiliki bukti video rekaman Irjen M. Iriawan memprovokasi Laskar FPI untuk menghadang masa himpunan mahasiswa Islam.
Ia pun mengatakan Iriawan menginstruksikan jajarannya agar menembakkan gas air mata pada aksi 4 November 2016 di depan Istana Negara.
Menurut Rizieq, Kepala Polri, Panglima TNI, serta Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan sampai turun tangan menghentikan aksi penembakan gas air mata.